Nah, ini kan lagi istilahnya on-onnya nih masa kampanye karena kita mau jelang pilkada serentak dan juga pilpres 2019.
Tapi masih minimnya penggunaan teknologi dan media sosial dalam strategi kampanye pilkada.
Membuat banyak pemilih muda nyaris nggak kenal sama sosok pilihannya begitu.
Nah, bagaimana ya mau memilih siapa siapa yang dipilih nggak tahu.
Berpotensi mendongkrak perolehan suara pilkada.
Perkembangan teknologi dan media sosial kian pesat dalam kehidupan masyarakat sekarang.
Namun sayang, di masa menjelang pilkada serentak, strategi kampanye pasangan calon yang memanfaatkan media sosial.
Hingga kini masih minim sosialisasi.
Akibatnya banyak pemilih pemula atau kaum muda nyaris tak mengenal sosok calonnya.
Sehingga mengancam tingginya angka golput dalam pilkada serentak nanti.
Pengamat politik menilai kelompok muda sangat berpotensi mendongkrak perolehan suara.
Jangan menganggap abai terhadap isu-isu kelompok milenial.
Nah, diharapkan kepada kelompok-kelompok, kepada pasangan calon agar memaksimalkan dua hal untuk meraih simpati kelompok milenial.
Yang pertama adalah strategi campaign yang kreatif, inovatif, sesuai dengan spirit milenial.
Memanfaatkan teknologi yang begitu kreatif, memanfaatkan teknologi yang begitu inovatif.
Dan juga menawarkan hal-hal yang bersifat entrepreneur muda yang akan diakomodir terhadap program-program pemerintahan.
Sementara itu, para pemilih pemula mengaku penggunaan teknologi dan media sosial dalam strategi kampanye pilkada memiliki kelebihan dan kekurangan.
Selain bisa digunakan untuk mensosialisasikan visi misinya, terkadang media sosial juga digunakan sebagai kampanye hitam. Itu lebih lebih mudah dikenal ya.
Sekarang kan teknologi udah canggih ya.
Bisa lewat dari internet, juga kayak sosial media. Yang dikhawatirkan ya seperti kayak berita yang nggak benar, saling menjatuhkan satu sama lain.
Kayak gitu kan suka terjadi ya hoax.
Ya pastinya pemimpin yang bertanggung jawab, jangan hanya cuma pas dia mau mencalonkan janji-janji, tapi setelah sudah jadi nggak ada buktinya.
Disiplin, terus yang bertanggung jawab, terus benar-benar jujur, iya.
Harus benar-benar bisa bersosialisasi.
Sosialisasi langsung ke lapangan bersama semua masyarakatnya.
Apa sosial media atau apa?
Cenderung ke iya sosial media mungkin ya.
Kayak mungkin Facebook atau Instagram.
Harus bisa bersosialisasi sama masyarakat menengah maupun samalah gitu.
Melalui sosial media kayak Instagram gitu ya.
Apalagi Facebook kan sekarang udah banyak banget Kan.
Banyak yang kayak pencitraan-pencitraan gitu.
Strategi kampanye kreatif dan inovatif.
Serta promosi program yang mengakomodir para entrepreneur muda.
Dinilai bisa menjadi salah satu cara untuk meraup suara di lini generasi muda.
Muhammad Juanda, Bogor.